Selama PPKM level 3, penumpang kereta api diminta untuk memenuhi beberapa syarat.
Yakni hasil antigen negatif dan bukti vaksinasi minimal dosis pertama.
Untuk mempermudah pemeriksaan, PT KAI Daop 1 telah mengintegrasikan sistem boarding ticket.
di Stasiun Gambir dan Pasar Senen, Jakarta Pusat dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Aplikasi Peduli Lindungi sudah terintegrasi dengan sistem boarding KA.
Jarak jauh untuk di Stasiun Pasar Senen dan juga Gambir untuk area Daup 1 Jakarta ya.
Nanti akan terlihat di layar boarding apakah yang bersangkutan itu sudah vaksin atau belum.
Jika calon penumpang belum mendapatkan vaksin karena alasan kesehatan,
Maka mereka harus membawa surat keterangan dari dokter.
Sejumlah penumpang kereta api di Stasiun Pasar Senen menilai aplikasi Peduli Lindungi.
Memudahkan proses perjalanan mereka.
Bagi saya sih lebih mudah daripada manual, karena kan kalau kartu kadang bisa rusak.
Kalau ini kan tinggal scan udah otomatis.
Agak ribet ya, agak ribet karena ke mana pun jadinya harus ini.
Jadi ke mall juga mau bepergian yang biasanya kita go gitu kan.
Terus harus ribet dengan segala macam.
Aman aja sih, maksudnya nyaman aja dan gitu kan kita juga bisa nge-track.
Maksudnya kita bisa lihat di lingkungan kita tuh itu zona merah atau zona hijau atau kayak gitu.
Jadi itu bisa.
Lebih mempermudah kita aja untuk lihat di lingkungan kita.
Selama masa pandemi, kapasitas kereta api yang berangkat dari stasiun Pasar Senen dan Gambir.
Masih dibatasi maksimal 70%.
Dan jumlah perjalanan juga dikurangi menjadi 10 hingga 16 kereta api per hari.
Karmel Mursalim, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.